Dalam
Tidak bisa mengurusi acara ini sesuai dengan harapan kita semua. Ya.
Nah, yang langkah-langkah sifatnya ideologis tadi kami memanfaatkan dengan Yesus dan air putih. Saudara-saudara, para jurnalis, media.
Kepada Bareskrim Polri.
Atau pidana khusus.
Selama ini berlangsung.
Yang perlu diperhatikan oleh.
Bareskrim Polri ada laporan-laporan.
Tindak pidana umum.
Atau tindak pidana khusus.
Tindak pidana khusus.
Misalnya pencucian uang.
Kalau tindak pidana umum.
Misalnya pemalsuan, penggelapan.
Ada juga tindak pidana khusus.
Selain pencucian uang, korupsi barangkali.
Karena menyangkut penyalahgunaan.
Dana negara supaya itu dipercepat.
Paralel dengan yang.
Sekarang sedang berjalan.